Satu hal yang pasti tadi hakim dari Pengadilan Negeri Surabaya sudah menjatuhkan
Vonis terhadap terdakwa Abdul Haris yang merupakan mantan ketua panitia pelaksana Arema FC.
Dengan hukuman pidana 1 tahun 6 bulan penjara.
Ini artinya vonisnya jauh lebih rendah dibandingkan dengan tuntutan jaksa penuntut umum.
Yang menuntut Abdul Haris ini bisa dihukum 6 tahun 8 bulan penjara.
Ya, atas kasus tragedi Kanjuruhan yang menewaskan ratusan orang dan juga menyebabkan luka.
Bagi para supporter yang hadir dalam pertandingan antara Arema FC dan juga Persebaya Surabaya.
Pada 1 Oktober 2022 malam lalu.